Kalau selesai aku nebeng ya.
Boleh, boleh, boleh, boleh.
Tapi hari ini saya tidak pakai mobil.
Ya udah gak apa-apa kok.
Lagian kosan aku juga deket.
Aku ingin memantaunya dari jauh.
Aku ingin melihat kesaktian Sakti.
Dan aku minta jangan ada yang membantu dia.
Sekarang juga saya suruh mundur pasukan.
Kita.
tidak ada yang bisa diberikan
Aku
Tuan pasti memikirkan kejadian tadi pagi.
Seharusnya Tuan carilah akan kuburan itu yang pas.
Yang cocok tanggal lahirnya.
Setelah kelahiran Sakti.
Supaya dia tidak curiga, Tuan.
Kita harus cari cara lain.
Agar Sakti yakin bahwa dia adalah putra kandungku.
Apa tidak sebaiknya Tuan terus terang saja?
Supaya dia tahu kebenaran ini.
Nanti dia tidak curiga.
Aku tidak mau rahasia ini terbongkar.
Akhir-akhir ini aku sering melihat.
Kamu memberikan pelajaran bahasa Minang.
Aku tidak mau dia tahu.
Mengenai sejarah Sumatera.
Tapi Tuan Mudo Sakti tertarik ini, Tuan.
Susahlah saya menolaknya.
Kalau kamu bukan.
Anak buahku yang paling setia dan paling lama.
Sudah aku habisi kamu.
Cikai Cayang. Risa berisik deh. Kenapa lagi sih?
Pagi-pagi udah manyun aja. Oh, pas.
Dengerin deh, ini tuh udah.
Zaman modern.
Mikirin tentang harimau? Hah?
Lo mending ikut gue deh.
Risa, kamu tahu nggak kenapa harimau di muka bumi ini udah hampir punah?
Karena orang-orang kayak kamu ini makin banyak, tau gak?
Ngapain sih lo pake cubit-cubit ah?
Ya iyalah, kamu tuh cuek banget sama lingkungan.
Buang sampah sembarangan.
Terus dikit-dikit curhatnya di sosmed, internet lah.
Tradisi, budaya, legenda, udah kamu lupain kan?
Lo cocok banget deh jadi duta lingkungan.
Terserah deh, terserah, terserah.
Eh, lo mau ke mana? Kelasnya di situ.
Bohong lo, gue gak percaya. Lo masih penasaran kan sama Sakti?
Apa lagi sih?
Kapan kau bisa percaya sama aku, Alina?
Gak akan pernah.
Lo tau gak sih?
Put, lo tuh orang teraneh yang pernah gue temuin.
Kenal aja nggak tiba-tiba kayak gini.
Mending lo jauh-jauh dari gue.
Alif, kalau ini ndak amanah, aku ndak mungkin kejar-kejar kau sampai ke sana kemari.
Kau pikir gak capek?
Menjaga kau, mengawasi kau.
Kau ini dalam keadaan bahaya, Alif.
Amanah apa sih? Dari siapa? Dari ayah?
Lo mikir dong, Put.
aku mau ke rumah
Bobo.
Sakti, kamu tolongin aku ya, please.
Kamu mau gak pura-pura jadi pacarnya aku?
Aku tuh capek sama Putra, masa aku dikejar-kejar mulu?
Mana baru kenal lagi. Aneh tau gak?
Gak usah pura.
Pura, Lin. Saya.
aku mau ke rumah
Kau sebagai.
Pacar.
Pokoknya kalau si
Putra brand.
Ganggu-ganggu ko.
Ko bilang sama
Saya. Biar saya.
Hajar lo. Putra.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Lagi ya? Karena
ibu tapi dim little
Dan bilang sama bokap lo, kalau Alina itu udah punya pacar yang bakal jagain Alina 24 jam.
Jadi gue gak perlu lo lagi.
Terserah kau lah.
Aneh, kayak ada sesuatu di antara Sakti dan Putra.
Kayak bukan memperebutkan cewek biasa.
Aku harus cari tahu penyebabnya.
Kelas kamu selesai kan?
Kalau udah selesai aku nebeng ya.
Boleh, boleh, boleh, boleh.
Tapi hari ini saya tidak pakai mobil.
Yaudah gak apa-apa kok.
Lagian kosan aku juga deket, aku bisa jalan sendiri.
Ah, ya sudah.
Kalau gitu mari kita jalan.
kamu ngapain di sini
Kamu ngapain di sini?
kamu ngapain di sini
Alina kan udah pacaran sama Sakti.

Juga ngapain di sini?
Jangan-jangan ngikutin Sakti.
Sakti itu udah pacarnya Alina.
Siapa juga yang ikutin Sakti?

Emang mau jalan pulang kok.
Tadi aku lihat mata kau tuh macam mau makan Sakti dari belakang.
Kamu tuh yang kepalanya.
Berasap liat Alina deket-deket.
Sama Sakti. Ya kan? Gimana pelajaran?
Kau hari ini? Baik-baik aja sih. Kelas kamu? Baik. Sakti.
yang kepalanya berasep liat alina deket deket sama sakti
gimana pelajaran kau hari ini
Pukul.
Aku.
Bocor.
Bahaya, bahaya.